Ke mana? Ke atas.
Ini udah aku setting dulu nih.
Nih, tinggal hidupin aja pencet yang ini.
Kamu ngeringin tuh jangan di kulit kepalanya.
Nanti melepuh gimana kepala aku.
Ya saya kan nggak tahu, saya nggak pernah pakai ginian.
Tapi setidaknya kan kamu harus tanggung jawab.
Kamu udah bikin aku keramas pagi-pagi.
Udah, daripada nanti kepalanya kepanasan lagi, mending kamu aja udah.
Kenapa ngeliatin saya gitu?
Ganteng banget kamu pakai jas itu.
Nanti kalau cewek lain kegoda sama kamu gimana?
Jangan tergoda sama yang lain.
Pada ke mana?
Jam berapa sih?
Udah jam segini?
Kok gak ada yang bangunin aku sahur?
Mas Al sama Rena kenapa gak bangunin aku sahur sih?
Udah bangun?
Aku mau bangunin mama, gak boleh sama papa.
Ya udah, lagian kan kamu lagi hamil, nggak usah puasa dulu lah.
Kasian itu dede bayi di dalam perut.
Kata siapa aku gak kuat?
Aku masih kuat kok, aku mau puasa.
Aku mau wudhu dulu.
Mama puasa ya, Pa?
Jadi dedek di perut bisa keausan dong.
Kenapa jadi manja?
Ya.
Emang gak bisa makan sendiri?
wilayahku gas peng luar
gak percaya nih rio
Saya bilang, makanya makan tuh jangan sambil ketawa-ketawa.
Kamu juga nyuapinnya kenapa kebanyakan?
Kamu bisa pelan-pelan.
Supaya kamu gak mikirin aneh aneh.
Mas, tangan aku sakit.
Handphone disita, nggak boleh ke mana-mana.
Mati gaya udah.
Atau lagi mau ngapain ini?
Bikin kepala aku makin pusing tau gak?
Kepala kamu.
Saya pijitin biar gak pusing.
Tadi kamu mijitin saya juga kayak begitu.
Udah gak usah.
ini udah pelan
Saya nggak usah.
Kan bener begitu.
Gak usah, sayang.
Tadi kan begitu.
Gak mau, capek.
Gak mau, aku mau ganti baju.
Bener kan?
Mereknya juga sama.
Cuma warnanya doang yang beda.
Dan Elsa katanya suka warna yang lebih gelap.
Sama seperti lipstick ini.
Kalau gitu sekarang kita lakukan rencana selanjutnya ya.
Kayak lagi jadi detektif, Mas.
Tau gak sih tadi aku tuh deg-degan, Mas.
Aku takut ketahuan.
Aku aja salah tingkah sebenarnya.
Tapi kayak aku rasa aku pintar acting deh.
Aku casting kali ya, Mas.
Mungkin aja nanti aku bisa main film, sinetron, FTV.

Kamu gak mau?
Ya kamu yang kenapa?
Kita lagi membahas suatu masalah yang serius.
Gak apa-apa kan aku seneng.
Ini pertama kali loh.
Mencoba suatu hal yang baru.